Sejak tanggal 6 Juni kemarin, Bank Indonesia membuka loket penukaran uang di lapangan parkir Irti Monas.
BI menyediakan 370 juta rupiah dalam satu loket penukaran dan terdapat dua loket dalam satu area.
Pada 13 Juni akan ada 20 bank swasta dan BUMN yang ikut bergabung untuk membuka loket penukaran uang.
Baik, hari ini adalah hari ketiga Bank Indonesia membuka loket penukaran uang di lapangan IRTI Monas.
Nah, untuk orang-orang yang mau menukarkan uang bisa datang ke sini karena dibuka dari jam 10 pagi hingga jam 1 siang.
Jangan lupa untuk isi formnya dulu, ada nomor urutnya juga di sini. Dan ditukarkan ke loket ini.
Selamat siang, Pak.
Saya mau tukerin uangnya ya, Pak ya.
Jangan lupa untuk menyerahkan KTP juga, karena satu orang satu KTP hanya boleh menukarkan satu kali dalam satu hari dengan jumlah maksimal Rp3.700.000.
Kita masih menunggu karena proses dihitung dulu uangnya di sini dan akan dipecahkan sesuai yang kita inginkan.
Baik, terima kasih, Pak.
Dan ini adalah pecahan-pecahan uang yang
Sudah diberikan dan setelah ditukarkan.
Cheryl Marella, Jakarta.